Dengan demikian, berdasarkan seluruh argumentasi hukum di atas, keberatan terdakwa melalui penasihat hukumnya harus diterima.
4 Romawi kesimpulan Majelis Hakim yang mulia, penasihat hukum yang kami hormati, sidang pengadilan yang kami muliakan.
Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas, penuntut umum berpendapat surat dakwaan dalam perkara a quo telah disusun secara
Cermat, jelas dan lengkap yang memenuhi syarat formil dan materil di surat dakwaan.
Penuntut umum tetap pada surat dakwaan yang telah dibacakan pada persidangan yang mulia ini pada hari Rabu tanggal 19 Oktober 2025.
Serta dengan tegas menyatakan bahwa seluruh alasan surat keberatan yang diajukan oleh terdakwa.
Melalui penegakan hukum yang tersebut tidak berdasarkan hukum dan patutlah hukuman.
Dan oleh karena itu, maka kami selaku penuntut umum dalam perkara ini.
Memohon agar majelis hakim yang memeriksa dan mengadili perkara ini menjatuhkan putusan sela dengan amar sebagai berikut. 1.
Menyatakan menolak nota keberatan terdakwa dan penasihat hukum terdakwa Nofriansyah Yosua Huta untuk keseluruhan. 2. Menyatakan surat dakwaan nomor registrasi 012.